Pemilihan Kepala Daerah Jawa Timur tinggal 1 tahun lagi dan akan digelar pada 2018.
Sejumlah tokoh telah mencuri start untuk berlomba mengambil hati rakyat.
Lembaga survei Carta Politika melakukan survei pada 15 sampai 20 Juni 2022.
Tentang tingkat keterpilihan dan popularitas bakal calon gubernur Jawa Timur.
Survei ini dilakukan terhadap 1.000 orang dewasa yang tercatat sebagai pemilih pada Pilkada Jawa Timur.
Nama Saifullah Yusuf, Tri Risma Harini, dan Kofifa Indar Parawangsa mendominasi bursa Pilkada Jawa Timur.
Dan berikut ulasannya.
Dari beberapa nama tadi, nama-nama ada 5 nama yang menjadi nama populer yang selalu digadang-gadang oleh masyarakat.
Salah satunya mungkin kita akan lihat di sini ada Saifullah Yusuf.
Dia adalah salah satunya mungkin kalau kita lihat dia ini merupakan wakil gubernur yang petahana dari tahun 2009 hingga saat ini.
Saifullah Yusuf sendiri memang sebelumnya dikenal sebagai kader.
NU dan GP Ansor yang cukup dikenal masyarakat di Jawa Timur.
Dia memang sudah malang melintang di dunia politik.
Sebelumnya juga sempat menjadi Menteri Desa Tertinggal di tahun 2004 hingga 2009 dan 2007 maksud saya.
Dan akhirnya mendampingi Soekarwo untuk menjadi wakil gubernur Jawa Timur.
Kemudian selanjutnya ada Tri Risma hari ini berdasarkan dari tingkat popularitas.
Kalau tadi Saifullah Yusuf 79,5 dan Tri Risma hari ini.
Siapa yang tidak kenal dengan Tri Risma hari ini?
Karena dia adalah wali kota Surabaya yang sangat terkenal.
Dengan prestasinya yang sudah mendunia, sudah banyak mendapatkan award, sudah banyak dikenal.
Karena mampu membuat Surabaya menjadi kota yang ramah lingkungan.
Dengan Taman Bungkul salah satunya dan pedestarian yang juga sangat ramah terhadap pejalan kaki.
Dengan angka perolehan 73,8%, mungkin nama Risma sangat mendongkrak popularitasnya.
Kemudian Kofifa Indar Parawangsa, tadi nama yang sudah kita informasikan.
Bahwasanya mantan Menteri Peranan Wanita.
Di tahun 1999 dan sekarang masih menjabat sebagai Menteri Sosial.
Informasinya tadi Gerindra dengan perolehan suara 13.
Kursi di DPRD Jawa Timur diharapkan mampu mendongkrak nama Kofifa.
Tapi kalau kita ingat pada tahun 2009 Kofifa juga Saifullah Yusuf dan Cak Karwo itu berkompetisi.
Dalam Pilkada Jawa Timur 2009 di mana Kofifa hanya kalah 1%.
Kalau kita ingat 1% bahkan Pilkada Jawa Timur tahun 2009 terpaksa diulang dua kali untuk tiga kabupaten.
Yaitu di kawasan Pamekasan, kemudian Sumeneb dan juga kota lain di Madura.
Jadi akan pertempuran hangat lagi, pertempuran kedua kalinya.
Kemudian ada nama berikutnya Agus Harimurti Yudhoyono.
Sosok baru yang kemarin sempat gagal di Pilkada DKI.
Mencoba peruntungan juga di Jawa Timur.
Tapi kalau kita lihat dari Demokrat perolehan suaranya tidak terlalu cukup signifikan.
Di bawah 10 bahkan kursi di DPRD Jawa Timur.
Dan yang terakhir Anang Hermansah.
Seorang selebritas yang memang dibawa oleh PAN untuk menjadi.
Anggota Komisi 4 DPR RI.
Dan diharapkan mungkin namanya sedikit bisa mendongkrak.
Lalu kita coba melihat bagaimana tingkat kesukaan ataupun bagaimana masyarakat melihat.
Kembali lagi Saifullah Yusuf disukai.
Karena mungkin Jawa Timur sendiri pada Pilkada 2009 ataupun juga pada Pilkada sebelumnya, pemilihan 2014.
Memang jumlah PKB sendiri menempati urutan pertama dengan perolehan suara 20 kursi di DPRD Jawa Timur.
Sehingga Saifullah Yusuf bisa menjadi.
Salah satu yang terdongkrak dengan pemenangan PKB pada pemilu 2014 lalu.
Serta yang terakhir adalah Anang Hermansyah.
Bagaimana kita lihat pergerakan politik nanti, apakah memang akan cukup signifikan terhadap nama-nama tadi?
Lalu kita coba bergeser ke elektabilitas ataupun keterpilihan.
Ini ada sejumlah nama.
Disusul kemudian oleh Tri Risma hari ini cukup ketat.
Perolehan surveinya kali ini sepertinya memang Saifullah Yusuf perlu berhati-hati dengan Risma.
Sosok Risma bisa menggrabs para pemilih muda terutama wanita di Jawa Timur.
Apabila nantinya akan dicalonkan pada pemilu pilkada 2017.
Dan Tri Risma dengan suara PDIP yang 19 suara.
Di DPRD bisa cukup signifikan mendongkrak perolehan nantinya.
Demikian tadi bagaimana kita bisa melihat peta politik pada Pilkada 2018 Jawa Timur.
Yang akan cukup hangat dengan nama-nama yang juga sudah cukup dikenal oleh masyarakat.
Tidak hanya Jawa Timur tapi juga nasional.